Ya ini aja hadiahnya tuh pipi.
Oh, Satria itu pipinya pasti gatal.
Soalnya kan ada nyamuk nempel.
Tapi Satria nggak bisa nepok nyamuk itu.
Karena Satria lagi suapin aku.
Pinter emang.
Kami diem ya.
Saya Satria, Dok.
Aduh, maaf nih dok, ganggu malam-malam.
Teman saya ada yang pingsan, Dok.
Iya, dokter bisa datang sini.
Saya lagi di rumah teman saya sekarang.
Ya, selamat malam.
Keadaannya baik-baik saja.
Sebentar lagi dia akan sadar.
Kasih, dok, ya.
Jadi kamu sendiri yang menyelamatkan dia dari kebakaran itu?
Dari kecil memang sifat menolong kamu sudah kelihatan.
Saya yakin gadis ini pasti paling istimewa di hati kamu.
Sampai-sampai kamu rela mengorbankan nyawa kamu.
Untuk menyelamatkan dia.
Ya begitulah, dok.
Terima kasih banyak, Dok, ya.
Tapi saya pesan kalau boleh.
Dokter jangan cerita sama papa atau sama mama.
Makasih, Dok. Permisi. Ya.
Kamu udah.
Warung kita kebakaran, Sat.
Sat, warung kita itu kebakaran loh, Sat.
Semuanya kebakar habis, nggak ada sisanya, Sat.
Aku tahu, aku tahu, aku tahu.
Kamu istirahat dulu ya.
Ya, tapi warung kita gimana?
Kamu tenang aja ya.
Aku yang beresin nanti semuanya.
Pokoknya beres semua.
Kamu gak usah mikirin warung deh.
Kita kan udah gak punya uang, Sat.
Apa kamu istirahat.
Warung itu urusan aku.
Yang penting kamu sehat ya.
Udah, kamu istirahat aja.
Ingatkah.

Pagi bersama.
Jangan berisik. Hutan begini sepi.
gue harus selamatin lu jonggrang
Mau jadi jagoan.
Belajar dulu jadi jagoan.
Eh, lo tidur lama banget sih.
Agung habis mimpi serem, Bos.
Oh gitu.
Ya, sekarang mimpi lo gue bikin jadi kenyataan.
Warung roti bakar kemarin.
Ya, yang gue bikin itu kebakar, dibakar sama orang.
Nah, sekarang nih malam ini lo cari lokasi yang baru.
Oke, lo bangun di situ bentuknya sama.
Rapi, locet semuanya malam ini.
Besok pagi udah beres semua.
Malam ini, Bos.

Aduh, aku harus nyari bahan kuli-kuli.
Belum nyari bahannya, Bos.
Besok pagi udah selesai, oke?
Bos, Agung ini kan bukan Bandung Bondowoso, Bos.
Kalau ada Roro Jonggrangnya sih nggak apa-apa, Bos.
Eh, lu jangan banyak tanya.
Kalau gua suruh ikutin.
Malam ini lo kerjain, besok pagi selesai.
Gue gak mau tahu ya.
Malam ini gue harus menjadi Bandung Bondowoso.
Tenang, Bu. Lu bisa.
Ngapain sih kamu mondar mandir aja?
Ngeganggu aku lagi baca, tau.
Maaf, Bu, saya bukannya sengaja kok.
Heh, kamu biasa hidup mewah, ya kan?
Sedangkan aku sama Raka biasa hidup sederhana.
Sampai sekarang susah begini.
Nek, mah, ada martabak, mah.
Jangan ngomong kayak gitu dong, Nek.
Kenapa sih, kenapa sih?
Sekarang kita nih sampai hidup susah begini.
Kan gara-gara dia kan? Iya kan?
Ya ampun, Nek. Masa kayak gitu doang, Nek?

Barusan nih dia mondar mandir mondar mandir mondar mandir.
Ngeganggu nenek aja lagi.
Baca enak-enak.
Ngomong kayak gitu dong, Nek.
Terus, terus, terus.
Kamu menangin terus dia. Hah?
Mentang-mentang kamu udah ketemu sama mama kamu.
Ya, ya begitu. Hah?
Terus aku dilupain?
Sakit hati.
Mama nggak boleh.
Nenek.
Aku mati aja daripada nggak ada orang yang merhatiin.
Aku tadi bukannya mau belain mama, tapi ya.
Ya aku cuma nggak mau ngeliat nenek marah-marah mulu.
Aku pengen lihat sekarang nenek bahagia.
Walaupun sekarang udah ada mama.
kamu jadi berubah
Nenek kan takut kalau kamu terus-terusan begitu kan.

Mana mungkin aku tahu-tahu biarin nenek gitu aja.
Gak mungkin lah, Nek.
Kamu yang masak?
Makasih ya, Sat.
Kamu tuh baik sekali ya, Sat.
Aku emang baik kok, ya kan?
Terus kamu mau kasih aku hadiah apa?
Kalau aku baik.
Tapi kan aku nggak punya uang, Sat.
Warung kita juga baru terbakar.
Kok kamu minta hadiah? Loh.
Nggak usah pakai uang, hadiahnya mah gampang.
Hadiahnya tuh pipi.
Satria itu pipinya pasti gatal.
Soalnya kan ada nyamuk nempel.
Tapi Satria nggak bisa nepok nyamuk itu.
Karena Satria lagi suapin aku.
Engkau kepada.
Mas-mas semua.
Kita akan melakukan misi Bandung Bondowoso.
Kalau kita difilmkan, itu judulnya Mission Impossible 4.
Ora mudeng, Pak.
Pak, ngomongnya pakai bahasa Indonesia aja, Pak.
Kalau Bandung Bondowoso bisa membangun Candi Sewu dalam semalam,
Walau saya yang menyuruh.
Dan bukan Roro Jonggrang.
Maka dari itu, dengan kerjasama yang kompak, kita pasti berhasil.
Ora mudeng, Pak.
Orang udang lagi sih.
Pak, kita ini mau bikin Candi Sewu ya, Pak?
Kamu kok.
Harus kelar malam ini juga.
Udah, ayo kita kerja semua, angkatin semua barang-barang.
Aduh, kalian ini.
Mudeng, mudeng, mudeng, baikan makan dodol.
Siapa yang bakar warungnya Ayah ya?
Perasaan ayah nggak punya musuh deh.
Siapa yang bakar nih?
Pasti ada yang lihat nih waktu dibakar nih. Pasti ada yang lihat nih.
waktu dibakar nih
pasti ada dia nih